Mau bimbel sejauh apa pun dijabanin sama dia.
Ada Boy di situ.
Ya iyalah, dia semangat banget.
Sini sebentar, saya mau ngomong sama kamu.
Bukan mau.
Mondi kan yang di enif ortunya Boy.
Pacaran kayaknya nih.
Abahnya Raya sama ibunya Mondi.
Mondi sama Raya.
Mondi sama Raya tau gak nih ya?
Alas ya, si Dodol melihat saya lagi sama teh manis.
Kumaha ieu teh?
Kenapa Akang Abah?
Kok mukanya begitu?
Asa ngeliat gajah lewat.
Ayo, kalian kumpul.
Dulu semuanya.
Kalian perlu tahu.
Gua di sini akan melatih kalian untuk menjadi petarung-petarung yang tangguh.
Makanya, sistem latihan dan pertarung di sini akan berbeda dengan dojo-dojo lain.
Cukup sekali atau dua kali latihan, kalian akan gue suruh langsung sparring.
Atau tarung beneran satu sama lain?
Karena kalau cuma latihan jurus, nggak pernah sparring.
Sama aja bohong.
Kalian gak bakal jadi petarung sungguhan.
Kalau ada yang keberatan, silahkan keluar.
Kalian kasih contoh mereka.
Kalian sparring sekarang juga.
Ini latihan buat Tristan juga.
Menjelang menghadapi si Haikal.
Aku

Aku
Ini tidak ada yang lupa nih, Teh.
Alah, bahaya ieu mah kalau si Dodol bocor kasih tahu si Neng. Kalau saya lagi sama
Si teh manis. Teh, punten ya. Saya mau setoran dulu ke toilet. Oh, iya, silakan. Ya, tidak apa-apa kan ditinggal.
Sendirian? Apa-apa. Moal diculik orang, digondol ucing moal. Ya udah ya, punten.
Tahu anak saya namanya Reva yang rambutnya panjang? Oh ya, iya kenal, Bu. Iya. Ada yang bisa saya bantu?
Saya mau nanya, dia hari ini ikut bimbel atau? Oh, ada. Dia ada di kelas cerdas di sebelah sana, Bu.
Kelasnya. Kelas cerdas. Kelas cerdas, Bu. Cerdas. Iya. Terima kasih. Terima kasih sama-sama, Bu.
Kelas cerdas. Kelas cerdas. Ini nama kelasnya tuh melambangkan gue banget nih.
gaan pelbarungkin cal patterns

Bukan lagi. Mau lihat anak natsikal lagi belajar ah. Dalam menghadapi ujian nasional yang akan kalian hadapin, tentunya kalian
Kalian harus tahu trik-trik jitu untuk menjawab soal. Baik itu matematika, fisika, biologi, ataupun kimia.

Mau bimbel sejauh apa pun dijabanin sama dia.
Ada Boy di situ.
Ya iyalah, dia semangat banget.
Sini sebentar, saya mau ngomong sama kamu.
Bukan mau nebeng, saya bawa motor.
Eh, ka dieu susah pisan nyumputkeun.
Mah ih. Ngapain sih ngumpet-ngumpet, ada siapa?
Nyumput, nyumput gerak sakedeung.
Saya mau bicara sama kamu, Dol.
Oh iya, bicara apa, Bah?
Kamu tidak bilang sama si Neng.
Kalau ketemu sama si Abah lagi jalan-jalan sama perempuan.
Jadi Abah minta saya bohongin oroknya Abah.
Abah minta saya bohongin Neng? Hah?
Abah like bohongin Neng.
Eh, Abah mah tidak kelek.
Bukan, bukan kelek, Abah mah.
Abah cuma bilang sama kamu tidak perlu ngomong sama si Neng, ketemu sama Abah.
Gak perlu bohong kan?
Ya, tidak tahu aja ya.
Sama aja, Bah.
Emang Neng belum tahu?
Eh, kalau Neng tahu juga saya tidak melarang kamu untuk ngomong sama dia.
Iya juga sih.
Tapi kelihatannya kayak gawat banget nih, Mbak ya.
Gajah lewat, Do.
Saya tuh pengen Neng tuh taunya langsung dari saya.
Gak mau lewat dari kamu.
Atau lihat dari koran.
Atau infotainment, saya tidak mau ya.
Pokoknya harus dari saya pribadi.
Oke lah, kalau emang seperti itu.
Tapi Abah udah tahu kan?
Kalau ibu itu.
Akang Abah di mana?
Udah selesai belum setorannya?
Oh, iya teh.
Ya saya ke sana saya udah lihat.
Kok belanjaannya banyak, Bah, bantuin apa? Ya.
Iya, maaf ya Teh, sebentar ya.
Mau dibantuin, Bah? Tidak perlu.
Ya, ingat ya.
Pasti ada sesuatu nih.
Apa abahnya Raya belum tahu ya?
Ibu itu maknya Mondi.
Kira-kira pacaran yang mana dulu ya?
Abahnya Raya sama ibu itu.
Apa Mondi sama Raya duluan?
Aduh, kocak banget.
Bapaknya Raya sama ibunya Mondi.
Wah, seru nih.
Ah, Abah. Biarin lah.
Boy ikut bimbingan belajar dan mereka satu kelas.
Mungkin Reva bisa kita percaya, tapi teman-temannya nggak bisa kita percaya, Mas.
Temen-temennya juga ikutan bimbel di situ.
Mas, kita harus menjauhin Reva dengan Boy.
Kalau Reva gak konsentrasi belajarnya, Mas.
Yaudah, Mas akan telepon Reva sekarang, Mas akan tegur dia sekarang juga.
Bentar, Mas. Mas jangan telepon sekarang juga.
Karena Reva masih di dalam kelas yang ada, Mas telepon, Reva gak akan angkat telepon dari Mas.
Ya sudah, sampai ketemu di rumah ya, sayang.
Pak, nanti ke kanan ya, Pak.
Dorong pacar orang. Ngalangin habis.
Ayo kita mau pulang dulu ya, apa gimana?